Apa yang Anda bayangkan ketika banyak orang melihat penjara?
Saya melihat pelajaran.
Saat yang lain melihat pemukiman padat.
Saya melihat ragam kompleksitas.
Saat yang lain melihat perbedaan.
Saya melihat fenomena yang ramai diperbincangkan.
Namun hanya melihat tanpa komunikasi bisa berujung salah persepsi.
Karena persepsi berawal dari sudut mana kita berdiri saat memandangnya.
Sejatinya kita dilahirkan dengan dua mata.
Tidak sepantasnya menilai peristiwa dengan sebelah mata.
Apalagi dalam menyampaikan berita yang akurat dan berimbang.
Saya Iqbal Kurniadi untuk CNN Indonesia.